Rabu malam, sekitar 7 orang penyidik KPK.
Menggeledah semua ruangan di kantor Gubernur Jawa Timur.
Di antaranya ruang kerja gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur,
Ruang Sekda Provinsi, ruang administrasi pembangunan.
Dan ruang bidang kesejahteraan masyarakat.
Ditemui pada Kamis siang, Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa mengatakan,
Dalam penggeledahan yang dilakukan oleh KPK,
Tidak ada satupun dokumen yang dibawa dari ruang kerjanya.
Begitu pula di ruang kerja Emil Dardak.
Ia menyebut KPK hanya membawa flash disk dari ruang kerja Sekda Provinsi Adi Karyono.
Pada saat ini saya ingin menyampaikan bahwa.
Saya, Pak Wagub, Pak Sekda, dan jajaran Pemprov Jawa Timur.
Semuanya menghormati proses yang sedang berjalan.
Dan kami semua jajaran Pemprov Jawa Timur.
Siap untuk membantu mendukung data.
Jika dibutuhkan oleh KPK.
Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Timur Adi Karyono.
Juga membantah ruang kerjanya digeledah KPK.
Menurutnya, penyidik KPK hanya sekedar melihat-lihat.
Saya nggak tahu persis ya, karena tadi kan di biro-biro.
Di sini hanya sebagai meminjam tempat saja dari sekretariat itu.
Pak, kalau ruang gubernur, wakil gubernur sama ruang jenengan tadi yang dimasukin.
Digeledah juga atau gimana, Pak?
Enggak digeledah, cuma dilihat aja.
Kalau geledah tuh.
Sebelumnya, sejumlah kalangan terkejut dengan penggeledahan ruangan kerja.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa dan wakilnya Emil Dardak.
Yang dilakukan penyidik KPK pada Rabu petang.
Pasalnya, penyidik memilih melakukan penggeledahan tanpa meminta informasi.
Dokumen atau alat bukti lain kepada Kofifah dan Emil.
Usai melakukan penggeledahan sejak pukul 10 pagi,
Sekitar pukul 8 malam, tim penyidik KPK keluar dari kantor Gubernur Jawa Timur.
Membawa tiga koper yang diduga barang bukti.
Terkait kasus OTT dana hibah yang menyeret Wakil Ketua DPRD Jawa Timur.
Sahatua Simanjuntak.
Tim Liputan, CNN Indonesia.